Oke pemirsa, kita masuk dulu ke informasi yang pertama.
Sidang kasus pencemaran nama baik dengan terdakwa Ahmad Dhani.
Kembali digelar di Pengadilan Negeri Surabaya Selasa siang.
Dalam sidang tersebut, penasihat hukum Ahmad Dhani protes.
Atas barang bukti dan kompetensi saksi ahli bahasa.
Dihadirkan jaksa penuntut umum.
Sementara itu setelah konser Dewa 19 All Star batal digelar.
Seorang penonton konser melaporkan ketua panitia penyelenggara konser.
Yang juga calon anggota Badan Legislatif ke Polrestabes Surabaya.
Karena merasa ditipu.
Dari tiga saksi ahli yang seharusnya hadir dalam sidang lanjutan kasus pencemaran nama baik ini,
JPU hanya dapat menghadirkan seorang saksi ahli bahasa.
Dari Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Surabaya.
Saksi ahli bahasa menjelaskan apa yang disampaikan oleh Dhani.
Mengindikasikan adanya penghinaan karena mengucapkan kata idiot.
Sambil mengarahkan tangan kepada para pendemo di luar hotel.
Di tengah persidangan, penasihat hukum Ahmad Dhani memprotes.
Karena barang bukti telepon seluler milik Ahmad Dhani.
yang digunakan untuk memutar video.
Penasihat hukum pun melakukan protes atas kompetensi saksi ahli yang dihadirkan JPU.
Ahli bahasa itu adalah S2 ahli bahasa wacana.
Dan bahasa. Jadi seharusnya yang dihadirkan itu adalah ahli bahasa yang untuk dihadirkan khusus di pengadilan.
Pidana, yaitu apa? Ahli bahasa forensik linguistik. Artinya sebetulnya ahli ini
Jadi dia tidak kompeten, dia tidak bisa banyak menjelaskan keterkaitan pembahasan dengan konstruksi hukum.
Peristiwa dalam tindak pidana.
Menanggapi protes tersebut, JPU menyatakan ponsel milik Ahmad Dhani steril.
Karena telah disegel dan dibuka di hadapan terdakwa saat dilakukan penyerahan tahap kedua beberapa waktu yang lalu.
JPU juga menyebut saksi ahli adalah ahli bahasa dan telah sesuai.
Dengan disiplin ilmu tentang bahasa.
Sementara itu, salah satu calon penonton konser Dewa 19 All Star bertema Hadapi dengan Senyuman.
Yang batal digelar Minggu malam lalu.
Melaporkan panitia ke Polrestabes Surabaya pada Selasa siang.
Ia melaporkan Didik Darmadi, ketua panitia yang juga caleg Partai Demokrat.
Dengan tuduhan melakukan penipuan.
Didampingi kuasa hukumnya.
Pelapor menilai pihak panitia lepas tanggung jawab setelah konser ditunda.
Dan refund tiket tanpa pemberitahuan kepadanya.
Pernah dari dulu nonton konser langsung Dewa 19, apalagi juga pas ini kebetulan all artisnya datang gitu loh. Nah, saya kan jauh-jauh dari Probolinggo, Pak, jadi ya pengennya nonton konser, nyampe di lokasi kecewa.
Polrestabes Surabaya masih melakukan pendalaman kasus.
Untuk menentukan adanya unsur penipuan dalam pembatalan konser Dewa 19 All Star tersebut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.